Untung mereka ini tidak meninggal di mobil.
Semuanya sok di mobil.
Nangis keluarga saya.
Kok gini Pak Lukman caranya?
Rekaman berisi curahan hati warga tentang perlakuan tim gugus tugas COVID-19.
Situbondo, Jawa Timur menjadi perbincangan di media sosial.
Dalam rekaman itu, warga menilai petugas membohongi puluhan warga.
Yang dievakuasi dari rumahnya untuk dilakukan tes ulang di kantor Pemkab.
Namun, sejumlah lansia justru menangis di dalam mobil.
Saat tahu kendaraan yang membawa mereka melaju menjauh dari kantor Pemkab.
Rekaman ini merupakan suara Lukman Hasbi, warga Tenggir, Kecamatan Panji,
Yang dinyatakan reaktif hasil tes cepat pekan lalu. Tidak perlu saya sampaikan semuanya.
Ia mengaku telah mengajak warga lainnya untuk isolasi mandiri di rumah.
Gugus tugas COVID-19 Situbondo mengevakuasi 49 warga untuk dikarantina.
Tanpa sosialisasi terlebih dulu. Kayak kampung-kampung itu.
Sementara itu, Wakil Ketua Satgas COVID-19, Letkol Ahmad Junitoa,
Menyebut tidak ada pembohongan kepada warga.
Memang caranya memang saya yakin ada beberapa petugas kami di lapangan kurang nyaman.
Sehingga mungkin mencederai perasaan masyarakat, bahkan yang terkhusus kepada keluarganya.
Oleh karena itu saya mohon maaf yang sebesar-besarnya terhadap cara itu.
Ini langkah sakit, tapi harus kita lakukan.
Klaster Desa Tenggir dan Olean merupakan klaster jemaah masjid.
Yang sempat dilakukan tes cepat dan menyumbang 31 kasus positif COVID-19 baru.
Kini, jumlah kasus positif COVID-19 di Situbondo pun melonjak mencapai 51 orang.
Kondisi ini membuat warga desa Tenggir memilih menutup akses ke desanya.
Dengan membangun portal.